Ya, para tamu hadirin serta pemirsa di seluruh Indonesia.
Kita lihat kereta kencana telah berhenti di tengah hadapan mimbar inspektur upacara.
Saat ini Purna Paskibraka Duta Pancasila, Kiara Maharani Putri dan Iren Odelia Astono.
Telah turun dari kereta kencana Ki Jagarasa.
Ya, Kiara adalah siswi SMA Negeri 1 Garut, Jawa Barat.
Dan Iren adalah siswi SMA Santo Ignatius Singkawang, Kalimantan Barat.
Dan sama-sama kita saksikan bahwa tim Purna Paskibraka Duta Pancasila.
Telah menyerahkan duplikat bendera negara Sang Merah Putih dan naskah teks proklamasi.
Selanjutnya, kita sama-sama ikuti bersama.
Duplikat bendera negara Sang Merah Putih akan dibawa dan diletakkan di meja mimbar kehormatan.
Dapat Anda saksikan duplikat bendera negara Sang Merah Putih.

Naskah teks proklamasi juga akan diletakkan di meja mimbar kehormatan.
Naskah teks proklamasi telah diletakkan di meja mimbar kehormatan.